Lancar. Semangat, semangat.
Insya Allah.
Peserta selanjutnya, Bilal.
Silakan naik ke atas panggung.
Udah hampir 10 menit, Mus.
Belum datang gimana nih musuh?
Mendingan Sobri aja Ustadz.
Mending Sobri aja yang maju.
Daripada Haikal enggak, Sobri enggak.
Kunanta siapa yang maju?
Iya sih bener ya.
Udah, gini deh.
Saya coba mau ngomong sama salah satu dewan juri.
Siapa tahu bisa diganti.
Yang penting kan dari pondok pesantren kita juga nih.
Tunggu sini ya.
Seumpama dari pesantren Kunanta belum datang gitu ya.
Bisa nggak anaknya diganti sama anak yang lain dari Kunanta juga?
Kita harus tetap harus tenang ini.
Udahlah, pasti diterima ini.
Udah maju aja.
Boleh, nggak boleh. Nggak boleh, turun, turun.
Boleh aja. Enggak boleh. Turun, turun. Turun. Sabit. Malu-maluin. Malu-maluin. Sini, sini.
gak boleh gitu
Baru-baru ini.
Oh, ternyata kamu di sini.
Mau ke mana sih?
Kita lagi mau ke perlombaan azan, Pak.
Mobil saya.
Saya bener nggak apa-apa.
Kata simbokku apik tenan.
Udah bawa aja gerobaknya.
Aku masuk duluan.
Iki blong sing.
Waktu tinggal beberapa detik lagi.
Tunggu dulu ah.
Kami akan menyelesaikan perlombaan ini.
Dalam hitungan.
Akhirnya kamu datang juga.
Gimana aja sih kalian ini?
Tahu nih ah, bikin panik aja.
Ini kan anak yang kecelakaan tadi.
Yang tadi kita kecelakaan.
Oh, ini Bilal.
Ini kan azan juga.
Iya kan yang dipanggil tadi sama MC nya kan?
Aku ceritain Mas Fari.
Jadi kayak gini ceritanya, Mas Fari. Pak.
Matur nuwun ya, Pak.
Makasih udah bukain pintu kita.
Soalnya tadi kita kekunci.
Udah. Ayo kita pamit dulu ya. Assalamualaikum, Pak. Bukan aku nggak mau ngizinin, tapi kan kaki kamu lagi.
Ini masa iya kamu azan sambil sakit-sakitan sih? Nggak bisa, aku harus ikut lomba karena aku sudah.
Janji sama ibuku. Ibuku soalnya sedang sakit di rumah. Aku harus menang karena ingin memberikan.
Hadiah yang terbaik buat ibuku. Oh, gitu ceritanya. Berarti kayak gitu ceritanya Mas Fahri, Ustaz Musa. Iya. Kata si Rapi. Jadi namanya Bilal. Kamu mau ikutan lomba azan juga?
Masya Allah, Haikal, kamu luar biasa. Udah, kalian udah siap ikut lomba? Siap, siap. Mus, ayo kasih nomor, nomor, nomor.
Nih, ini buat Haikal yang 07 nih, Kal. Pegang. Tempelin kali ya. Buat.
Nih. 08. 08 nih, Lebak Bulus Ciputat.
Kepada peserta yang bernama Haikal, silahkan maju ke atas panggung terlebih dahulu. Anak-anak, kalian.
Sudah siap? Siap. Siap. Kalau gitu sekarang konsentrasi, fokus, bismillah. Kalian pasti akan bisa memberikan.
Yang terbaik. Tapi sebelumnya Ustadz Musa pasti punya pantun, ya kan? Pasti dong, supaya kamu tambah.
Semangat kak. Nih ya, main yoyo sampai berkeringat. Habis.
Itu naik Niagara gara. Ayo Kal, kamu harus semangat supaya kamu jadi juara. Ya.
Ayo, ayo, semangat. Semangat. Kal, buruan dong, Kal. Lama banget sih ajannya. Gimana tuh Sobri ini? Tahu.
Ingin diriku jadi seperti mereka. Allah.
Masya Allah, mereka merdu banget.
Kata si Wafik suara emang bagus. Kakek Sobri. Gak sebagus suara aku kok.
Lancar. Semangat, Mam.
Insya Allah.
Peserta selanjutnya, Bilal.
Silakan naik ke atas panggung.
Merdu banget suaranya.
Betul tenan katamu.
Suara Bilal emang ngademin hati, Kal.
Waduh, keren banget.
Ya Allah, semoga Bilal bisa menang.
Ya Allah, buat hadiah untuk ibuku yang sedang sakit di rumah.
Baiklah, sesuai dengan keputusan juri.
Saya akan mengumumkan juara 3 adalah.
Samhan dari At-Taqwa.
Juara kedua adalah.
Haikal dari Kunanta.
Gak usah terlalu bangga. Cuman juara dua doang kok.
Bentar, bentar, di atas. Juara dua.
Ustaz. Jadi.
Sendiri.
Dan yang menjadi juara pertama adalah.
Bilang.
Kan menjadi dirinya, tapi apa adanya. Mantap. Bilal menang. Mantap lah, juara 1. Selamat ya Bilal atas buku fitnah. Bos. Hebat Bilal.
Haikal, dibalik senyumnya kamu, Ustadz tahu apa yang kamu rasakan.
Ingat ya Kal, la tahzan, innallaha.
Jangan bersedih, Allah bersama kita.
Dan jangan kecewa juga, kenapa? Karena ini semua sudah merupakan keputusan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Setidaknya kamu sudah berusaha yang terbaik.
Ustadz bangga sama kamu ya.
Betul tuh, Haikal.
Buat Ustadz Fahri, kamu tuh paling gokil.
Karena kamu udah baik hati mau bantuin Bilal untuk bisa datang ikut lomba tepat waktu.
Hingga akhirnya sekarang dia menang.
Jadi kalau untuk Ustadz Musa dan Ustadz Fahri.
Kamulah pemenang sebenarnya.
Makasih Ustadz Musa Safari.
Apa-apa, Kang.
Aku yakin pasti ibunya Bilal bakalan bangga banget sama anaknya.
Iya Kal, betul tenan katamu. Ibu ya.